Masih di Jakarta, permukiman warga di Kebon Pala, Jatinegara, Jakarta Timur kembali terendam banjir hingga 1 meter Jumat pagi.
Banjir disebabkan oleh meluapnya aliran Kali Ciliwung yang melintasi permukiman warga.
Akibatnya aktivitas warga terganggu.
Petugas kepolisian dari Ditpolairut Polda Metro Jaya disiagakan di lokasi.
Meski demikian, warga enggan mengungsi lantaran sudah terbiasa dengan banjir.
Air mulai masuk ke dalam permukiman sejak Jumat dini hari tadi.
Sementara kita sudah koordinasi dengan ketua RT setempat, belum ada warga untuk dievakuasi.
Kita sudah koordinasi dengan Pak RT, mungkin kita bisa naik ke kelurahan di ketinggian.